Ada yang unik saat menjelang berbuka di Jalan Sujono, Deli Serdang, Sumatera Utara.
Para pedagang ramai membakar pucuk rotan seperti ini.
Tanaman rotan yang tumbuh liar di hutan dan tepian sungai di Tapanuli Selatan ini rupanya jadi menu berbuka khas Mandailing.
Harus dibakar dulu dengan arang batok kelapa sampai lunak.
Lalu bagian kulitnya dikupas.
Nah, bagian berwarna putih ini nih yang disantap sebagai lalapan atau bisa juga diolah bersama gulai ikan.
Nah, ini dia gulai ikan asap atau ikan sale ditambah dengan daun ubi tumbuk.
Guyur di atas pakat, lalu bisa dimakan bersama nasi.
Cita rasa pakat atau pucuk rotan ini tidak gurih atau manis ya.
Rasanya cenderung pahit.
Meski tingkat kepahitannya lebih ringan daripada pare atau daun pepaya.
Tapi justru keunikan rasa ini yang dicari para penikmatnya.
Yang pertama, pakaknya ini kita jadikan untuk lalap.
Sama sambal ya, cabai campur bawang.
Enaknya banyak sih Bang, karena kita lagi puasa itu menghilangkan rasa haus.
Iya, jadi selera makan kita terbuka gitu, buat selera makan gitu.
Berapa banyak lakunya sehari, Bu? Oh, 500.
Di bulan Ramadan, pedagang bisa menjual hingga 500 batang paket dalam sehari.
Dengan Rp10.000 kita bisa mendapat 4 batang kecil atau 3 batang yang lebih besar.
Kalau kota hujan Bogor,
Punya jajanan unik.
Jadi istilah ini diambil dari cungur kaki pakai garingan.
Atau kikil yang dicampur dengan camilan crispy.
Isiannya ada irisan kikil, rempeyek tempe yang renyah,
Lontong, dan diguyur dengan bumbu kacang dan kecap.
Selama Ramadan, penjual cungkring di kawasan Jalan Raya Surya Kencana Bogor.
Mengaku omsetnya melonjak dua kali lipat dari hari biasa.
Perharinya bisa terjual hingga
300 porsi. Rasanya gurih, terus kecapnya kan beda ya sama kecap Jakarta.
Manisnya nggak terlalu manis, nggak terlalu kental, enak lah.
Cobain.
dari tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh lima sih ya ya
Dari zaman kakek, udah sih berkah ya.
Kalau bulan puasa kita lebih meningkat.
Buat yang penasaran, perpaduan kikil rempeyek tempe dan bumbu kacang.
Boleh dicoba di kawasan kuliner Gang Aut, Kota Bogor.
Dengan harga 15 hingga 18 ribu rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.